Indonesia masih akan menjadi tuan rumah untuk pelaksanaan Asian Para Games 2018, pelaksanaan multi-event.
Atlet-atlet disabilitas dari negara Asia ini akan dimulai 6 hingga 13 Oktober di kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta.
Dilansir Detik Sport, kirap obor menyambut pelaksanaan Asian Para Games 2018 mulai berlangsung hari ini dari kota Solo.
Torch Relay akan dibawa berkeliling ke sejumlah kota di tanah air.
Para Games diharapkan juga mendapat apresiasi dan kesuksesan yang sama tentunya dengan Asian Games.
Satu tantangan yang akan dihadapi adalah fasilitas pendukung untuk atlet disabilitas di venue pertandingan.
Asian Para Games akan mempertandingkan 18 cabang olahraga.